Ayahanda jangan bergerak dulu. Ayahanda harus cepat pulih. Ayahanda bosan.
Mendengar kabar dari yang lainnya. Bagaimana?
Keadaan Rai-Rai dan juga kedua ibundamu, putriku.
Mencemaskan keadaan mereka. Begitupun dengan aku, Ayahanda.
Tapi sampai saat ini belum ada seseorang.
Mencemaskan mereka dan juga mengkhawatirkan.
Pajajaran. Apalagi sekarang Argadana.
Sudah menguasai 10 pusaka sakti itu. Dan itu sangat berbahaya. Putri.
Iya, Ayahanda. Tapi tidak ada daya.
Kekuatan melainkan seizin Allah. Kita serahkan saja.
Subhanahu wa Ta'ala. Penyusup. Aku datang ke sini bukan untuk
Ingin mengabdikan hidupku.
Untuk Yang Mulia Gusti Prabu Argadana. Bocah.
Beraninya kau datang dan masuk ke istanaku tanpa diundang.
Pedang. Aku sangat bersungguh-sungguh. Aku ingin sekali mengabdikan hidupku untuk kemajuan kerajaan Pajajaran ini. Bocah licik. Tapi Gusti Prabu.
Argadana. Terkadang kita butuh.
Raden Arya Kemuning.
Salam hormat, Gusti Prabu.
Raden Arya Kemuning lah.
Yang sudah menyelamatkanku.
Dari hukuman gantung.
Ratu Karangsedana, Ayahanda.
Kau sudah menyelamatkan putriku.
Aku berhutang nyawa kepadamu.
Sudah menjadi kewajiban saya.
Antar sesama manusia, Gusti.
Ternyata tidak jauh berbeda.